Balong Kramat Dharmaloka berada di Desa Dharma,
Sebagai salah satu orang yang berperan dalam penyebaran agama Islam di Pulau Jawa,